Sering telat, lesu, kurang darah ya? Semangat dong. Jangan cemberut di depan tamu. Ingat,
Peringatan. Zaldi. Kenapa nggak datang?
Karena aku lagi ada acara keluarga.

Sama suami dan anak kamu ya.
Kamu gimana sih masih muda udah pelupa gitu?
Ya udah, kamu simpen di mana?
Di meja kamar.
Ya udah, Mama lihat dulu ya.
Kasihan dokumennya ketinggalan.
Bu Vina sedang menuju kemari, Bu.
lain file filenya udah ditaruh di meja ya
mbak kok mbak gak masuk aja sih
Aku pakai keluar segala.
Ya elah, Vin.
Kamu kayak nggak tahu Mas Hendra.
Dia kan paling sebel kalau misalnya Mbak nyusulin ke kantor.
Mas Hendra aneh deh.
Dasar nih.
Ya udah, aku kembali ke ruangan aku ya.
Bentar, bentar, bentar, bentar.
Itu tadi perempuan yang ngobrol sama kamu siapa?
Yang itu tadi yang ketemu di pintu, yang papasan di pintu.
Ya kenal lah, dia teman sekantor aku.
Udah berapa lama?
Pokoknya masuknya dia ke kantor ini.
Cuma beda berapa.
berapa bulan sama aku
Berarti Mas Hendra kenal dong.
Kenapa sih emang?
Mbak, Mbak kirain ada apaan?
Yaudah aku masuk ya.
Sini saya bersihin.
Mbak, nggak usah.
Biarin saya aja.
Mit, apa semua itu bisa dijadiin bukti?
Perlu bukti apa lagi sih?
Apa nggak cukup yang dari tadi gue ceritain?
Kalau panjang lebar apa perlu?
Perlu Mas Hendra ketangkep basah baru gue bisa ngomong ke lo.
Ini loh, Des.
Ini ada buktinya Mas Hendra selingkuh.
Aku harus gimana lagi, Des?
Gini aja deh, Mit.
Lu perlakukan Mas Hendra dengan baik lagi.
Dengan begitu, hati Mas Hendra kan akan luluh.
Ya, pura-pura aja nggak kejadian apa-apa.
Pura-pura nggak tahu.
Des, kok lo bisa sih ngasih saran ke gue kayak gitu, Des?
Yang penting Mas Hendra nggak nyerahin lo kan?
Desi, Mas Hendra nggak bisa nyerahin gue ya. Gue.
Gue yang harusnya nyerahin Mas Hendra.
Lo harus tenang dong.
Harus terima kenyataan.
Gue nggak peduli.
Gue nggak peduli, sorry banget.
Gue ini bukan lo, Des.
Gue akan beberin ke semua orang kantornya.
Gue akan cerita sama semua orang.
Biar mereka berdua tahu rasa.
Itu yang akan gue lakuin.
Mit, tenang, Mit, tenang.
Lu tuh jangan emosi dalam menghadapi masalah.
Kalau lo emosi, nggak akan menyelesaikan masalah.
Kalau Mas Hendra sampai marah.
Terus Mas Hendra nyerahin lo gimana?
Emang lo udah siap?
Pikirin perasaan kedua orang tua lo.
Pikirin juga perasaan Dian.
Emang lu udah siap cerai?
makasih aja lagi
Tuh lihat tuh anak kamu.
Terus nanyain kamu belum pulang.
Mama nggak paksain dia makan.
Memangnya dia anak siapa?
Masa mama yang harus repot?
Ya udah deh, ini biar Mita bawa Dian dulu ke atas.
Eh, nggak usah, nggak usah.
Sekarang dia udah mulai berat.
Lagi pula jangan dimanjakan.
Lebih baik sekarang kamu angkat jemuran kamu.
Biar Mama yang setrika.
Ya udah, sebentar ya, Maya.
Mas Hendra kenapa sih?
Lepas. Kenapa saya nggak boleh lihat? Biasa juga saya boleh lihat.
ya gak ada apa apa mita
Mas Andra, kalau nggak ada apa-apa ya udah saya boleh lihat dong.
ya udah lepas
Hendra. Mas
Ini, Pak, berkas-berkasnya.
Kalau ada yang masih belum mengerti, Mbak bisa hubungi saya kembali.
Tapi akan saya coba pelajarin dulu mungkin ya kasusnya.
Selamat siang.
Iya, ini saya masih ketemu dengan klien.
Oke, ya saya kembali ke kantor sekarang.
Sore. Saya mau check-in. Yang mana?
Mas, menurut kamu ada yang aneh nggak sih? Aneh kenapa?
Dia nggak telepon. Biasa.
Kamu ada di mana terus kamu lagi ngapain kan? Mas, aku rasa.
Pasti gara-gara baju itu, istri kamu jadi percaya sama kamu.
Tamu adalah raja.
Jadi kalian harus melayani semua tamu-tamu kita dengan istimewa.
Ingat, sekarang cari uang itu susah.
Jadi jangan sampai tamu kita kecewa dan tidak mau datang lagi ke tempat ini.
Kamu itu kenapa sih, Ki?
Sering telat, lesu, kurang darah ya?
Jangan cemberut di depan tamu.
Ingat, ini peringatan bukan hanya untuk Kiki, tapi buat kalian semua.
Aku telepon kamu beberapa kali, tapi kamu nggak angkat.
Itu nomor handphone aku, kamu simpan ya.
Kamu lagi ada masalah?
Ada masalah, kamu bisa telepon aku kapan aja kamu mau.
Ya udah, aku.
Aku keluar dulu ya.